Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta kembali menyapa masyarakat daerah lewat gelaran Jalan Sehat.
Yang dilaksanakan di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau pada Minggu 15 Oktober 2023.
Dalam rangkaian acara di Tanjung Pinang, Oso juga memberi clue soal dinamika politik terkini.
Salah satunya perihal waktu pengumuman bacawa pres pendamping Ganjar Pranowo.
Yang disebut Oso akan diumumkan pada Rabu mendatang.
Ketua Umum Partai Hanura yang juga menjabat sebagai Ketua DPP Gebu Minang, Osman Sapta,
Kembali menyapa masyarakat daerah melalui gelaran Jalan Sehat.
Yang dilaksanakan di lapangan Pamedan Ahmad Yani, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau pada Minggu 15 Oktober 2023.
Acara Jalan Sehat diikuti oleh ribuan masyarakat yang tergabung dalam organisasi Gebu Minang.
simpatis dan berkontrol
Simpatisan Partai Hanura di wilayah Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Dalam kesempatan ini, Ketua Umum Partai bernomor urut 10, Hanura,
Juga membagikan door prize berupa 10 paket umroh, 10 sepeda listrik, dan hadiah elektronik lainnya.
Oso yang konsisten menyuarakan keberpihakan kepada daerah dalam setiap safari politiknya.
Menyebut jika Kota Tanjung Pinang memiliki masyarakat yang kritis, kooperatif, dan sadar politik.
Saya tidak menyangka seperti ini.
Tanjung Pinang ini yang tadi saya pikir biasa-biasa saja.
Ternyata masyarakatnya sangat kritis, sangat kooperatif.
Ya, ke depannya begitu-begitu juga bahwa kita ingin menyadarkan masyarakat berpolitik.
Ingin menyadarkan masyarakat untuk memilih yang benar, yang baik, yang berpihak kepada daerah.
Dalam rangkaian Giat Oso di Tanjung Pinang, sebelumnya Ketum Partai Hanura ini
Juga membuka acara BIMTEK DPRD dan workshop pemenangan pemilu Partai Hanura pada Sabtu 14 Oktober 2022.
Selain memberikan motivasi dan semangat kepada para kadernya, dalam kesempatan ini
Oso juga memberikan clue perihal kapan bacawa pres pendamping Ganjar Pranowo akan diumumkan.
Wah, ini kita kan belum putus.
Kalau Ganjar itu ya.
Memang yang kita dukung ya.
Hanura mendukung, ya di situ ada PDIP, ada Hanura, ada P3, ada Perindo, dan akan ada lagi ya.
Itu sedang kita bahas dan untuk wapresnya mudah-mudahan aja Rabu depan.
Pak, info yang berkembang katanya Pak Mahfud, Pak. Menurut Bapak bagaimana, Pak? Loh, ini.
Saya kan belum.
Diajak bicara, nanti kalau udah diajak bicara saya sampaikan.
Ya minggu depan lah, minggu depan. Jangan.
Rabu insya Allah, Rabu ya, insya Allah.
Itu kan berdasarkan kesepakatan.
Selain itu, didampingi Gubernur Kepulauan Riau, Ansar Ahmad,
Osman Sabta juga berkeliling di Pulau Penyengat.
Sebuah pulau kecil di wilayah kota Tanjung Pinang.
Untuk mengunjungi Masjid Raya Sultan Riau dan Makam Pahlawan Nasional.
Fisabilillah dan Raja Ali Haji.
sampai jumpa lagi